Bukannya nggak sopan apa gimana ya.
Kenapa sih Mama jual Amanah Mart tanpa pengetahuan Tommy?
Kasian karyawan Tommy tuh.
Pada luntang-lantung gak ada kerjaan, pada nganggur.
Tommy, Aman Ahmad itu.
Udah gak ngehasilin keuntungan yang besar.
Lagian kamu itu kenapa sih?
Mikirin aja nasib orang lain.
Bukan gitu, mah.
Nih, sekarang Tommy tanya Mama.
Saya cuma ngerasa kalau itu bukan hak saya.
Iya sih, gue ngerti.
Gara-gara nyokap gue, lo jadi luntang-lantung kayak begini.
Saya ini baru aja dipanggil buat wawancara kerja.
Semoga lu cepat dapat kerjaan lagi.
Amin. Terima kasih banyak, Pak, doanya.
Kayaknya ada yang aneh deh.
lebih baik gak usah manggil gue bapak
amin terima kasih banyak pak doanya
Ya. Kenapa? Ada yang salah?
Ana udah kagak tahu mesti cari rimba ke mana lagi.
Hari udah panasnya ampun-ampunan.
Tenggorokan aneh kering.
Perut Anda lapar.
Jadi kerongkongan abang jadi kering.
Berani salahin ana? Hah?
Mau masuk neraka mau?
Bang Ustadz Faruk ya.
Kalau kejadian kemarin aja.
Baik, sekarang nyalah-nyalahin kita mulu, Man.
Cepat ya berubahnya.
Tuh, ane kasih ruang.
Udah ane bersihin.
Jangan di belakang ana.
Antum makin lama bukannya makin benar.
Makin sesat antum.
Gabuk yang ngajak bicara udah Ustadz.
Kayak orang munafik antum.
Kagak ada beres-beresnya.
Jangan belakang ana.
Usah antum kasih tahu, ane bisa lihat itu buntu.
Ane bingung kalau jalan berdua sama antum nih.
Ujung-ujungnya ketemunya jalan buntu lagi, jalan buntu lagi.
Mana ambo tahu, kan dari tadi kita jalan basamo.
Sebel ana sama antum.
Assalamualaikum ya ahli neraka.
Kalian adalah orang-orang yang merugi.
Karena kalian tidak tahu.
Kalau kiamat sudah begitu dekat.
Karena kami akan menunjukkan kalian sebuah jalan.
Jalan menuju keselamatan.
Berilah keselamatan pada hamba ya Allah.
Jalan menuju keselamatan.
Ambo bisa mati kalau injak gabuk. Tidak bisa gabuk. Ya man, ente lompat. Weh.
Yaudah cepetan pergi sebelum gue teriakin maling lo.
Eh, belum pergi juga.
Ayo cepetan pergi.
Teriakan maling nih. Iya.
Alafu, alafu, alafu.
Kenapa kalian harus takut?
Seharusnya kalian takut kepada kiamat.
Karena kiamat sudah semakin dekat.
Karena kiamat sudah semakin dekat.
Tambah lapar, Man.
Kita akan tunjukkan jalan.
Lah, kok pingsan?
Terus gimana, Tuan Wali?
Kiamat semakin dekat.
Kiamat semakin dekat.
Coba yang ini taruh di sana deh.
Terus yang ini agak geser sedikit ya.
Kok kayaknya kurang bagus ya?
Yang ini pindahin lagi deh ke sini.
Aduh, cepetan dong.
Yang itu agak sedikit.
Kenapa sih, Tom?
Bukannya nggak sopan apa gimana ya.
Kenapa sih Mama jual Amanah Mart tanpa pengetahuan Tommy?
Kasian karyawan Tommy tuh.
Pada luntang-lantung gak ada kerjaan, pada nganggur.
Amanah Mat itu udah gak ngehasilin keuntungan yang besar.
Lagian kamu itu kenapa sih?
Mikirin aja nasib orang lain.
Gak kamu pikirin kan?
Bukan gitu, mah.
Sekarang Tommy tanya sama.
kenapa mama jualan kemah
Kenapa mama jualan kayak begini nih?
Bukan Tommy ngajarin.
Sekarang Tommy mau nanya Mama.
Nih, sekarang Mama jualan gini nih.
Ini alat-alat kosmetik.
Mama tahu nggak ada barang-barang yang nggak boleh dijual oleh agama?
Jadi kau sudah tahu jawabannya.
Nah,
Bagaimana wujudnya Allah.
Kamu senang banget pakai topi ya, Cil ya.
Hebat kau mah.
Kamu waktu itu sempat nanya ke saya tentang bagaimana wujudnya Allah.
Kamu senang banget pakai topi ya, Cil ya.
Hebat kau.
Tampar lagi, tampar lagi.